Jangan sering marah-marah, entar cepat keriput.
Ini merupakan kalimat yang sering kita dengar dan ada berbagai aktivitas lain.
Seperti konsumsi alkohol dan rokok hingga tidur secara tengkurap.
Dianggap mempercepat penuaan dini.
Penuaan dini merupakan perubahan pada wajah dan tubuh.
Yang ditandai dengan munculnya keriput, kerutan,
Serta garis-garis halus pada orang berusia relatif muda di bawah 30 tahun.
Munculnya tanda penuaan sebenarnya merupakan hal yang wajar seiring bertambahnya usia.
Untuk mencegah munculnya tanda-tanda penuaan pada usia 20-an.
Diperlukan pola hidup yang sehat.
Gaya hidup yang baik seperti rajin mengkonsumsi makanan bergizi seimbang,
Tidur cukup, serta rutin melakukan olahraga.
Bisa mencegah munculnya tanda penuaan dini.
Faktor lingkungan seperti paparan sinar ultraviolet baik dari matahari ataupun gawai.
Juga mempengaruhi terjadinya perubahan pada kulit.
Sehingga tabir surya disarankan untuk dipakai setiap hari.
Ya, itu tempatnya kolagen, pembuluh darah, di situ saraf-saraf.
Itu yang kalau oleh sinar ultraviolet ya dari matahari.
Nah, sekarang bukan hanya dari matahari loh, ultraviolet ya.
Bisa juga dari radiasi.
Jadi walaupun di rumah juga saya sih menganjurkan untuk memakai tetap.
Dr. Dewi menambahkan, faktor lain dari lingkungan seperti polusi dan kemacetan lalu lintas.
Juga harus diwaspadai.
Karena berpotensi menimbulkan stres dan amarah yang membuat seseorang akan mengernyitkan wajah.
Jika dilakukan secara terus-menerus, akan terbentuk garis halus di dahi dan area mata.
Adapun makanan yang disarankan untuk dikonsumsi secara rutin adalah makanan yang memiliki kandungan antioksidan serta vitamin C yang tinggi.
Bagaimana, Pak, rasanya?
C. Contohnya oats, tomat, bayam, sayuran hijau, kemudian kedelai, ikan, jamur, teh hijau, yogurt, coklat hitam.
Jangan lupa coklat itu diperlukan.
Kemudian buah-buahan ya, alpukat, semangka, beri-berian.
Ikan, tempe, dan kolang-kaling tanpa pengawet juga bisa menjadi sumber zat kolagen untuk kulit.
Mencegah penuaan dini bisa dikelola dengan kehidupan yang seimbang, yakni menjaga kesehatan badan, jiwa, dan juga pikiran.
Noras Pasia, Yulian Asri, Jakarta.